Kementerian Kesehatan mengkonfirmasi satu kasus cacar monyet atau monkeypox ditemukan di Jakarta.
Dengan temuan itu, hingga saat ini total ada dua kasus monkeypox yang terkonfirmasi di Indonesia.
Dalam diskusi sosialisasi kewaspadaan monkeypox secara daring,
Pada 16 Oktober lalu, anggota tim kerja Direktorat Surveillance dan Karantina Kesehatan.
Kemenkes Cita Septiawati mengungkapkan temuan terbaru ini dilaporkan pada 14 Oktober 2023.
Sebelumnya, kasus pertama monkeypox Indonesia dilaporkan pada Agustus.
Kasus pertama ini juga dilaporkan berada di Jakarta.
Cita juga menjelaskan secara global kasus monkeypox yang terkonfirmasi pada 26 September 2023.
Ada 90.618 kasus yang ditemukan di 115 negara dan jumlah kematian akibat penyakit ini dilaporkan 157 kasus.
Dan untuk Indonesia sendiri.
Bahwa kita menemukan.
Kasus tahun 2022 yang kebetulan kasus tersebut merupakan kasus import karena tertularnya dari luar.
Dan ini berdasarkan rapid risk assessment kita di tahun 2020.
Itu di Indonesia resiko importasi ke Indonesia adalah cukup tinggi.
Dan belum lama ini kemarin kita mendapatkan laporan kembali.
Satu kasus, sehingga sampai dengan hari ini kita mempunyai dua kasus konfirmasi yang kebetulan.
Keduanya berada.